Masih terkait informasi mengenai peredaran narkoba.
Badan Narkotika Nasional mendeteksi adanya 53 narkoba jenis baru yang beredar di Indonesia.
Salah satunya bermerek Blue Safir.
Narkoba yang biasa digunakan dengan cara diminum ini memiliki efek 10 kali lebih hebat dari kokain.
Munculnya Blue Safir dideteksi BNN melalui penangkapan dua orang. Saja meninggal dunia.
Yang diduga mendatangkan benda yang bernama asli 4-klorometikatinon atau 4CMC.
Dari Tiongkok pada pertengahan Januari 2017 lalu.
Ditengarai Blue Safir didatangkan untuk diedarkan di tempat-tempat hiburan di kota Jakarta dan di Tangerang.
Menurut data BNN, harga blue sapphire yang relatif lebih mahal dibanding jenis lain.
Menjadikan narkoba jenis ini hanya beredar di kalangan terbatas.
Bentuk aslinya adalah bubuk.
Kemudian dicairkan dengan.
Dari cairan itu kemudian masuk ke dalam minuman-minuman.
Bisa minuman yang beralkohol maupun bisa minuman yang tidak beralkohol.
Mungkin 1-2 tetes dimasukin.
Blue Sapphire adalah nama dagang dari 4 klorometikatinon.
Saat ini adalah turunan dari Katino.
Zat amfetamin yang telah dilarang oleh Undang-Undang Narkotika dan masuk dalam narkotika golongan 1. Perbaiki
Halusinasi dan euforia berlebihan merupakan efek.
Pendek penggunaan Blue Safir.
Kalau sudah orang menjadi kecanduan hebat, dia bisa mengalami gangguan psikiatrik yang berat seperti itu.
Kalau kemudian terus mengkonsumsi, kemudian timbul dehidrasi, itu juga bisa timbul gangguan misalnya gagal ginjal.
Atau karena dia sifatnya stimulan, dia merangsang jantung, ya, kerja jantung, maka timbullah hipertensi.
BNN kini tengah melakukan pengawasan ketat terhadap toko penjual rokok elektronik.
Karena BNN mensinyalir 4CMC.
Juga bisa digunakan untuk vape.
Dea Kartika, Jakarta.